Anda kembali di CNN Indonesia News Report. Upaya evakuasi tim medis di Asmat, Papua.
Membuahkan hasil, pasien gizi buruk serta komplikasi penyakit dirujuk ke RSUD Agats.
Hingga Sabtu malam puluhan anak dan balita dievakuasi tim medis ke RSUD Agats.
Mereka ditemukan oleh tim medis yang saat ini masih melakukan penyisiran ke sejumlah kampung.
Di puluhan distrik di Kabupaten Asmat.
Pendataan langsung dilakukan tim dokter yang bertugas.
Pemeriksaan awal meliputi pemeriksaan fisik, penimbangan berat badan, pemeriksaan mata, hingga detak jantung.
Terbatasnya tim kesehatan serta jumlah ruangan perawatan membuat pasien ini harus menunggu giliran.
Agar bisa mendapatkan penanganan medis.
Dari pemeriksaan sementara, anak-anak serta balita ini tidak hanya mengalami gizi buruk dan juga campak,
Tapi juga mengalami berbagai penyakit komplikasi seperti halnya malaria, pneumonia, dan infeksi saluran pernafasan.
Sementara itu, Rumah Sakit Umum Daerah Kota Agats di Kabupaten Asmat, Papua.
Tidak mampu lagi menampung pasien gizi buruk yang terus berdatangan dari sejumlah distrik di Asmat.
Pasien yang tidak mendapatkan ruang perawatan terpaksa ditampung di Gereja Protestan Indonesia Agats Asmat.
Seperti inilah ruangan yang digunakan pemerintah Kabupaten Asmat untuk merawat sebagian pasien yang mengalami gizi buruk dan juga campak.
Di aula gereja ini terdapat ataupun dirawat 39 anak yang menderita gizi buruk.
Di mana dua anak juga terjangkit penyakit.
Pemerintah terpaksa menggunakan aula gereja yang berada tidak jauh dari RSUD Agats.
Karena ruang inap sudah tidak dapat lagi menampung pasien yang terus berdatangan.
RSUD Agats kini menjadi satu-satunya rumah sakit dirujukan.
Utama di Kabupaten Asmat dari kejadian luar biasa gizi buruk dan campak yang tengah mewabah di Kabupaten Asmat.
Dan untuk mengetahui kondisi terakhir di Asmat yang mengalami wabah campak dan gizi buruk,
Koresponden CNN Indonesia Femi Afriyadi sudah siap dengan laporannya.
Femi, selamat siang.
Anda tadi melaporkan bahwa memang jumlah pasien sendiri semakin bertambah.
Terutama dari tadi malam.
Lalu bagaimana dengan siang ini dan bagaimana juga dengan rumah sakit setempat yang menurut Anda katakan bahwa tadi.
Rumah sakit sudah tidak mampu lagi untuk menampung para pasien ini?
Ya, selamat siang Iqbal.
Betul sekali yang Anda sampaikan.
Kalau berbicara bagaimana situasi dan kondisi di rumah sakit.
Umum Daerah Agats siang hari ini sepertinya memang lebih landai dibanding kemarin malam.
Karena memang hingga saat ini belum ada laporan pasien-pasien baru.
Khususnya anak-anak atau balita yang terindikasi gizi buruk, campak, dan sejumlah komplikasi penyakit lainnya.
Yang tadi Anda sebutkan belum ada datang dan diantarkan oleh ambulans rumah sakit ke isolasi gawat darurat.
Tapi ini belum berarti.
Bahwa tidak ada lagi korban yang akan dievakuasi ke rumah sakit ini.
Karena memang saat ini tim kesehatan dari Kementerian Kesehatan, Mabes TNI dan juga Polri.
Ini masih terus menyisir ratusan kampung.
Tepatnya ada 224 kampung dari 23 distrik yang ada di Kabupaten Asmat ini.
Tim masih terus bekerja dengan mekanisme atau pola jemput bola seperti itu, Iqbal.
Di mana tim dibagi dalam beberapa titik kelompok.
Tim medis nanti akan menjangkau 5 hingga 10 distrik untuk masing-masing titik.
Dan kemudian dari sinilah nanti ditemukan apakah memang ada anak-anak atau balita-balita yang terindikasi dari kejadian luar biasa ini.
Kita memang patut mengapresiasi, tapi memang kalau berbicara kendala serta hambatan.
Kita tidak bisa menafikan bahwa kondisi ini juga terjadi di sini, Iqbal.
Seperti yang saya laporkan tadi pagi.
Kondisi dari rumah sakit satu-satunya yang jadi rujukan utama dari kasus luar biasa ini.
Tidak lagi bisa menampung untuk merawat anak-anak atau balita pasien gizi buruk dan komplikasi penyakit ini.
Karena hampir seluruh ruang rawat inap yang ada di rumah sakit ini sudah dimonopoli atau diisi oleh pasien-pasien KLB.
Dan begitu juga dengan instalasi gawat darurat yang memang hanya penanganan sementara saja.
Bagi pasien-pasien yang datang ke rumah sakit untuk berobat.
Ini juga sudah dipadati oleh anak anak serta balita.
Begitupun juga dengan aula rumah sakit juga sudah penuh dengan anak-anak pasien korban kasus luar biasa campak dan gizi buruk ini.
Bahkan lorong rumah sakit pun juga menempatkan sejumlah tempat tidur bagi pasien-pasien anak-anak dan balita.
Kita perlu menginformasikan bahwa.
Keterbatasan ini nyata adanya, dan di samping itu juga dengan tim medis yang bertugas ini juga menjadi salah satu kendala penanganan ini bisa berjalan lebih cepat.
Karena memang dokter spesialis yang bekerja atau yang menangani kasus ini, spesialis anak hanya ada dua orang saja.
Selebihnya hanya dokter umum saja yang melakukan praktek atau menanggulangi kasus ini di Rumah Sakit Umum Daerah Agatin.
Inilah yang kemudian menjadi kendala dalam upaya.
Penanganan kasus ini agar lebih maksimal.
Tapi kemudian tentu ini tidak mematahkan semangat.
Apa pun kondisinya, berapapun jumlahnya, tentu ini akan ditangani, dirawat dengan baik.
Karena memang setelah dengan pola jemput bola atau masuk ke distrik-distrik seperti ini, justru kasus ini semakin terdeteksi.
Bahwa memang selama ini ada kesan abai selama ini terhadap pelayanan kesehatan dasar seperti imunisasi, vaksinasi, serta penting.
Pentingnya edukasi sebuah kesehatan dan higienitas dalam sebuah kampung itu ini juga masih minim, sehingga kemudian edukasi-edukasi seperti ini juga perlu agar penanganan seperti ini hanya tidak bersifat sesaat saja.
Ada kesan terabaikan.
Kalau menurut Anda seperti demikian, lalu bagaimana dengan bantuan sebenarnya sudah banyak juga yang datang ke sana.
Dan juga banyak juga seperti Menteri Sosial.
Dari staf kepresiden juga sudah datang ke sana.
Lalu mengapa hal ini bisa terus terjadi sedangkan alasan dengan letak geografis yang bisa kita katakan selalu sulit menyulitkan bagi para pemerintah pusat yang akan menuju.
Ataupun pemerintah daerah yang akan menuju ke sana untuk mengevakuasi warga.
Itu selalu menjadi alasan utama ataupun alasan yang bisa kita katakan sebagai tanda kutip begitu.
Hal yang alasan yang biasa begitu.
Apakah ini tidak ada tindak lanjutnya?
Ini sudah berjalan cukup lama, Femi.
Ya, Iqbal, kita memang patut mengapresiasi.
Kita tidak lupakan bahwa ada reaksi yang cukup cepat dari pemerintah.
Baik dari pemerintah pusat atau pemerintah daerah untuk menanggapi atau menanggulangi kasus ini.
Walaupun ini akhirnya kemudian belakangan justru juga ditemukan fakta-fakta atau realita yang semakin miris begitu dengan kondisi kesehatan masyarakatnya.
Tapi kita juga perlu mengetahui bahwa.
Secara geografis, topografi daerah Asmat ini memang terdiri atau lebih didominasi oleh hutan, rawa, dan sungai begitu.
Sehingga kemudian inilah yang memang bisa kita katakan cukup menghambat.
Saya kemarin juga sempat berbincang dengan Bupati yang mengatakan bahwa kendala geografis seperti ini tidak bisa dipungkiri menjadi alasan.
Kenapa kemudian tidak optimalnya.
Pemberian layanan kesehatan atau pelayanan-pelayanan lain dari pemerintah daerah khususnya kepada masyarakat yang tersebar di 23 distrik ini.
Ditambah juga dengan pola hidup masyarakat yang saat ini memang masih ada yang berpindah-pindah.
Artinya mereka masih menetap di bivak-bivak di dalam hutan.
Kemudian di situlah kesulitan-kesulitan terjadi saat nanti akan ada implementasi dari program-program kesehatan, pendidikan, atau apa pun itu.
Sehingga kemudian ini tidak terjangkau secara maksimal.
Tapi tentu kita tidak meratapi kondisi ini secara terus menerus.
Tahun kabupaten ini berdiri, tentu ini bukan perkara yang baru menjadi alasan sehingga kemudian hal-hal yang berkaitan dengan kesejahteraan masyarakat ini selalu dijadikan tameng bahwa akses adalah salah satu kendala.
Kita contohkan saja memang ada persoalan kompleks di sini, Iqbal.
Untuk mencapai atau menjangkau satu distrik saja dari 23 distrik. Katakanlah.
Pulau Tiga, distrik Pulau Tiga yang memang paling banyak korban berjatuhan di sana.
Untuk sana saja kita harus mengeluarkan BBM dan sewa speedboat atau feeder itu bisa mencapai angka 10 hingga 12 juta.
Untuk BBM saja.
Kemudian bagaimana dengan distrik-distrik yang berbatasan atau berada di ujung yang berbatasan dengan Papua Nugini misalnya?
Akan butuh biaya yang sangat besar.
Bahkan ada warga yang mengatakan.
Bahwa mereka kadang harus menginap di dalam hutan untuk bisa mencapai atau mendapatkan layanan kesehatan.
Inilah kemudian persoalan persoalan yang kompleks yang harus diselesaikan oleh pemerintah pusat atau pemerintah daerah.
Bahwa ini tidak bisa dibiarkan begitu saja.
Harus ada langkah langkah konkret agar seluruh kendala kendala ini bisa diselesaikan satu persatu.
Jangan kemudian ini menjadi pembenaran bahwa Papua semakin tertinggal atau Kabupaten Asmat ini semakin tertinggal.

Karena memang tenaga edukasi baik itu pendidikan, kesehatan ini sangat minim.
Bupati sendiri mengakui bahwa orang-orang atau tenaga-tenaga pengajar atau kesehatan sendiri pun juga tidak bisa terjaring dengan maksimal.
Anggaran ada, fasilitas ada, infrastruktur tersedia.
Tapi kemudian orang-orang yang berkeinginan untuk mengabdi.

Lima target tenaga medis setiap bulan yang ditargetkan, setiap tahun maaf, yang ditargetkan kadang-kadang hasilnya nihil.
Tidak ada satupun yang masuk dalam jaring pemerintah daerah Asmat untuk bisa mengabdi di Kabupaten Asmat.
Bayangkan anggaran untuk satu tenaga medis saja insentif yang disediakan bisa mencapai 40.
Rupiah. Tapi dengan insentif sebesar itu juga tidak membuat tenaga-tenaga medis atau tenaga pendidikan ini tergetuk hatinya untuk bisa mengabdi.
Kita tidak bicara secara general, tapi kita bicara ini fakta yang dipaparkan jelas oleh Bupati bahwa pengabdian di Tanah Asmat ini masih begitu mahal.
Walaupun memang harus bersentuhan atau harus bertabrakan dengan kondisi-kondisi yang menghambat tadi.
Tapi ini tentu harus ada kebijakan yang lebih konkret dari pemerintah, apakah itu nanti akan ada puskesmas terapung atau ada program keharusan atau kebijakan dari pemerintah.
Kementerian Pendidikan atau Kementerian Kesehatan untuk menunjuk putra putri bangsa yang memang mau mengabdi kebijakan.
Tentu ini tentu menjadi langkah atau angin segar bagi Papua ini agar bisa lebih mendapatkan hak hak dasarnya, sehingga kemudian sila kelima keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia ini bisa diterapkan maksimal dan rata di seluruh Indonesia tanpa
Semoga saja masalah ini segera terselesaikan.
Femi Afriyadi melaporkan langsung dari Asmat, Papua.